Berdasarkan hasil kesepakatan Kementerian Agama dan DPR RI.
Biaya haji tahun 2023 naik dari 39,8 juta.
Naik menjadi 49,8 juta rupiah.
Atau naik 10 juta rupiah per orang.
Hal ini berdampak pada jemaah calon haji.
Termasuk Jawa Timur.
Yang pada 2023 mendapat kuota sebanyak 34.868 orang.
Dari jumlah itu, 15.094 di antaranya bebas dari biaya kenaikan ibadah haji.
Mereka yang dibebaskan dari kenaikan tersebut merupakan calon haji.
Yang sudah lunas bayar dan seharusnya berangkat pada 2020 lalu.
Untuk mereka jamaah yang tertunda tidak berangkat di tahun 2022.
Waktu itu kan bayarnya 36 juta, 37 juta.
Itu tidak usah nambah lagi.
Kemudian yang tahun 2022 kemarin kan.
Tetapi tidak berangkat.
Nah, itu menambah.
Tetapi kami akan tetap komunikasikan dengan pusat.
Karena nilai ini ada beberapa hal yang masih perlu dipertanyakan ya.
Kami tidak bisa mempertegas di dalam kesempatan ini.
Kemudian berhak lunas.
Kisarannya 23.500 secara rata-rata nasional.
Menurut salah satu calon haji, Hasan El Juni,
Kenaikan itu masih dalam.
Batas kewajaran.
Hasan El June adalah warga Surabaya.
Yang sedang mengajukan keberangkatan pada tahun ini.
Ia sudah berangkat pada 2012.
Namun karena belum melunasi kekurangan biaya.
Ia terpaksa menunda keberangkatan.
Dan ia pun terkena penambahan biaya atas kenaikan di tahun ini.
Jamaah haji itu berharap BPKH mampu mengelola dana setoran awal.
Yang dia setorkan kepada BPKH atau Kementerian Agama.
Yang dikelola Ibu PKH itu.
Sehingga nanti dana manfaat itu.
Bisa betul-betul terserap kepada jamaah.
Kan selama ini.
Manfaat dari dana setoran awal itu.
Lebih banyak digunakan oleh aksi-aksi seremonial BPKH.
BPKH bagi-bagi laptop terhadap yayasan atau organisasi tertentu.
Ini kan tidak ada kaitannya dengan jamaah haji.
Suatu saat ketika jamaah haji itu mau berangkat.
Tambahannya tidak sebesar atau seberat yang dirasakan oleh jamaah tahun ini.
Hasan juga berharap.
Tidak berpengaruh terhadap kualitas layanan dan fasilitas bagi jemaah haji.
Eka Rima, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.